Kita ke informasi pertama, rumah kontrakan yang menjadi gudang narkoba cair Kedoya merupakan tempat penyimpanan barang haram diskotek MG.
Rumah kontrakan tersebut ini digerebek Satuan Narkoba Polres Jakarta Barat pada Senin sore menyusul penggerebekan diskotik MG oleh Badan Narkotika Nasional beberapa hari sebelumnya.
Penghuni rumah kontrakan itu sudah menjadi tersangka. Ia mengakui sebagai sopir Agung Azhari alias Rudi, pemilik diskotik yang sekarang buron.
Narkoba cair beserta bahan baku dan alat pembuatan di kontrakannya merupakan barang titipan Rudi Manca.
Sopir Rudi Manca itu sudah 1 tahun tinggal di rumah kontrakan ini.
100. Kalau berapa puluh juta saya nggak tahu, soalnya kan saya kan nggak megang uangnya. Saya kan cuma ngaku. Dan lakunya berapa? Lakunya berapa? Ya kalau malam Sabtu malam Minggu ya 3 dus lebih, bisa 3-4 dus, 24. Bisa 3-4 dus. Satu dus isinya berapa? Kan barang bukti dari pengecekan bahwa barang-barang ini milik saudara Rudi yang saat ini sebagai DPO, kemudian saudara W ini yang telah tertangkap oleh BNN, kami cross check dan kami serahkan.
Hari ini murni sudah kami serahkan semua alat bukti dan barang bukti diserahkan ke BNN. Ini.
Dia ini pengedar aqua setan, aqua vitamin, aqua getar di dalam diskotik, dan dia tangan kanannya Rudi.
Jadi karena dia tangan kanannya, makanya semuanya dititipin ke dia.
Rabu kemarin, Polres Metro Jakarta Barat bersama Polsek Cengkareng menggerebek sebuah rumah di Kedoya, Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Petugas menemukan satu karung bubuk kimia, puluhan botol cairan kimia, serta ratusan alat penyuling.
Pengungkapan pabrik sabu-sabu ini setelah petugas Reskrim Polsek Cengkareng menyelidiki sekitar sebulan.
Badan Narkotika Nasional atau BNN berhasil.
Mengungkap pembuatan dan peredaran narkoba jenis ekstasi cair yang diproduksi dan diedarkan di diskotik MG Jakarta Barat.
Proses pengungkapan ini membutuhkan waktu yang cukup lama lantaran ketatnya penjagaan dan rapihnya peredaran dari narkoba jenis cair ini.
Dari hasil penggeledahan di setiap ruangan di gedung diskotik MG yang mempunyai 4 lantai ini,
BNN berhasil menemukan 3 ruangan yang digunakan untuk memproduksi narkoba jenis ekstasi cair.
Sejumlah barang bukti mulai dari alat pembuat ekstasi dan.
Pembuat ekstasi cair serta ekstasi cair yang telah siap diedarkan berhasil disita.
Menurut Deputi Pemberantasan BNN Irjen Pol Arman Depari,
Ketatnya sistem keamanan dan penjualan narkoba di lokasi ini sempat membuat petugas BNN kesulitan mengungkap kasus tersebut.
Diskotik MG mulai beroperasi tahun 2007 dan mulai membuat dan mengedarkan ekstasi cair 3 tahun terakhir.
Setiap pengunjung yang hendak datang ke diskotik MG akan diperiksa secara ketat.
Dan harus menunjukkan kartu anggota jika ingin memesan ekstasi.
Diverifikasi, di screen bahwa kartu ini asli, maka kemudian petugas yang melakukan pengecekan akan mengontak ke kaptennya, kemudian kaptennya akan mengontak penghubung. Nah, dari sini saudara-saudara.
Tentu melihat betapa rumitnya dan betapa mereka ini mempersiapkan pengamanan yang berlapis-lapis sedemikian. Dalam kasus ini,
Enam orang tersangka berhasil diamankan, di antaranya Samsul Anwar alias Awang,
Dari hasil penyelidikan terungkap, setiap hari para tersangka dapat menjual sebanyak 150 sampai 170 botol air mineral yang berisi ekstasi cair.
Hingga saat ini, petugas BNN masih melakukan pengejaran terhadap satu orang tersangka lainnya.
Bernama Agung Azari alias Rudi Manca yang merupakan pemilik diskotik MG.
Tidak hanya menangkap para tersangka, BNN saat ini juga telah menyita
Jumlah aset para tersangka, mulai dari rumah pribadi, kendaraan, dan rekening bank.
Atas perbuatannya, para tersangka akan dijerat dengan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009.
Tentang narkotika dengan ancaman pidana mati.
F. Rizal, Jakarta.